Ikhlas tuh. Kelas senyumnya juga penuh keikhlasan.
Mang Duloh, nih tambahan juga dari saya.
Kebetulan saya teh habis ngambil uang dari bank.
Oh iya, ini ada sembako juga.
Ini sembako yang udah kita kumpulin.
Mudah-mudahan bisa membantu kebutuhannya.
itu lo dibakar mas
Tenang aja.
Kurang ajar kowe.
Kuwi bukannya anak Pak Kardiman?
Sekarang kok bisa sugih kayak gitu ya, Kang, ya?
Tapi iya bener loh, Pak.
Padahal dulu di sekolah itu nggak bener, Mas.
Lihat aja sekarang, kerjaannya aja juga nggak jelas.
Tapi kok bisa mendadak sugih kayak gitu ya?
Wah, ini sih pasti jangan-jangan dia menang lotre, Kang.
Dia itu kalau makan suka ngutang di warungnya Poleha.
Kalau menurut pandangan saya nih.
jangan jangan dia tuh yang bisa
Yang suka makan tumbal.
Tapi bener juga sih, Bang.
Lihat aja tuh penampilannya sekarang.
Sekarang, lakukan tugas kamu dengan baik, ya.
Eh, dengerin, berarti selama ini kekayaan lu dari tuyul.
Lu miara tuyul kan?
Kalian itu ya.
Tidak berhak ngurusin kerjaan saya.
Perbuatan kamu itu sudah meresahkan warga.
Ya, betul, benar.
Kamu sama saja pencuri.
Tolong, tolong, lepasin.
Gue janji gak bakal ganggu kalian lagi.
Lu udah salah, mau ngapain lu gue lepasin?
Sekarang lo ikut gua kantor polisi.
Ayo.
Pak.
Rajin bener, pagi-pagi udah jalan.
Biar kalian sehat terus.
Sekolah yang rajin ya.
Biar kalian pintar.
Makasih Bang Dulo.
buat bang dulo
Udah kalau gitu.
Mang Duloh mau jalan lagi.
Mau kerja ya.
Sekarang Mang Dulo jalannya bungkuk ya?
Kayaknya Bang Dulo kesakitan deh.
Sepedanya buku kayak gitu kesian deh.
Kita jalan sekolah.
Sembakonya ini mendingan kita langsung kasihin aja ya ke Mang Dulo.
Iya, Bu Ranti.
Pasti Mang Dulo seneng banget tuh dikasih sembako.
Bahagia mendapatkan sembako gimana maksudnya?
Sembilan bahan pokok.
Diam, jangan nyanyi.
Jangan sampai kurang satu.
Bu Ranti.
Emang dulunya dateng tuh.
Nanti saya antar ke Puskesmas.
Emang kalau umur makan.
Nggak bisa diprediksi.
Makanya Mang Dula teh semakin sini.
Jalannya semakin bungkuk.
Penyakit orang tua itu teh.
Nggak usah angkut-angkut barang berat.
Kalau pulang kampung saya teh kasihan ke anak saya.
Di kampung mah susah nyari kerjaan.
Saya teh lagi bingung.
Kalau dibawa ke sini gimana? Saya juga masih begini.

Dulu.
Ih, si Pak Rete.
Kalau kaki kicipan deui ka saya.
Itu tapi.
Iya tuh masa dompet saya.
nih simpen lagi dompetnya
Ini ada sedikit tambahan.
Mungkin bisa bermanfaat buat Mang Dulo.
Jangan, Teh, nggak usah.
jangan teh gak usah
Kalau cuma buat makan mah.
Mang Duloh juga masih bisa nyari sendiri.
Eh,
Bukan gitu, Mang Dulo.
bukan begitu bang dulo
bang dulo teh kan sekarang lagi sakit sakitan

Bahaya kalau terus-terusan kerja kayak gini.
Ini teh rezekinya Mang Dulo.
Dari Pak Rete loh.
Ayo, jangan gak diterima nanti Pak Rete sakit hati.
Da Pak Rete juga ngasihnya ikhlas.
Tuh, kalau diterima kan Pak Rete seneng jadinya.
Lihat tuh, sampai tersenyum ceria begitu.
Iya kan Pak Rete?
Udah masukin lagi dompetnya.
Pak Rete ikhlas kan?
Tuh, kelas senyumnya juga penuh keikhlasan.
Mang Duloh, nih tambahan juga dari saya.
Kebetulan saya teh habis ngambil uang dari bank.
Oh iya, ini ada sembako juga.
Ini sembako yang udah kita kumpulin.
Mudah-mudahan bisa membantu kebutuhannya Mang Duloh.
Jadi sekarang Mang Dulo pulang aja istirahat di rumah.
Jangan sampai sakitnya tambah parah.
Banyak amat.
Udah tinggal terima.
Aja Mang Duloh lah.
Nanti pokoknya kalau perlu bantuan atau kekurangan uang.
Bang Dulo badannya yang kurus.
Saya dompetnya makin kurus.
Ya udah kalau gitu.
Saya mau pamit.
Oh iya, menit.
Saya cuma ngasih tahu.
Kalau habis ngambil uang jangan suka diumumin.
Itu teh bisa mengundang.

Maaf, saya cuma ngasih tahu.
Bener tuh yang diomongin Mang Dulo.
Makanya jangan suka pamer.
Baru dari bank aja sombong.
Kasian gitu lihat.
Sampai tiarap-tiarap gitu ya.
Bukan tiarap, itu teh berat, Pak Rete.
Itu kayak ada kucing kayak kelaparan.
Kak, itu siapa?
Kayaknya aku baru lihat.
Kok kayak ketakutan gitu, Kak?
Itu Masnya atau bukan sih?
Kok kayak anak kecil tapi rambutnya gimbal, Kak?
Kayaknya bukan anak biasa deh.
Wah, uangnya banyak tuh.
Kenapa nggak simpen di bank?
Iya, tadi tuh Bibi baru ambil dari bank.
Rencananya mau dipakai buat bayar DP.

Uang taruh di rumah.
Kalau ada yang ngerampok gimana?
Kan gak ada yang tahu.
Resep apaan ya?
tunggu dulu music
Numpang nanya, lihat anak kecil.
Apa-apa. Cepet banget sih larinya.